Dan untuk mengetahui seperti apa arus mudik di jalur utara saat ini, kita terhubung dengan Femi Afriyadi di gerbang Tol Palimanan, Jawa Barat.
Ya, selamat malam Femi. Bagaimana kondisi arus mudik di Tol Palimanan saat ini?
Ya, selamat malam Nabila. Jika diamati dari waktu ke waktu, fluktuasi jumlah kendaraan yang ada di Tol Palimanan ini terus terjadi, Nabila.
Kalau tadi pagi kita melihat arus kendaraan di sini cukup lengang dan lancar, tapi semakin sore kondisinya sudah berubah.
Sejak pukul 16 tadi saya amati ini arus lalu lintas semakin padat, bahkan keluar dari exit tol Palimanan ini sejumlah kendaraan yang menuju ke Jawa Tengah dan Jawa Barat ke Kota Cirebon khususnya tersendat.
Karena memang ada beberapa kendaraan-kendaraan yang sengaja memanfaatkan bahu jalan untuk beristirahat.

Petugas juga sudah antisipasi dengan melakukan berbagai cara untuk arus kendaraan ini bisa kembali lancar.
Tadi juga skenario atau mekanisme kontraflow juga sudah diberlakukan pada pukul 14 hingga pukul 15, hanya berlaku selama 1 jam.
Karena melihat bagaimana intensitas kendaraan yang datang dari arah barat, dari arah Cikopo, Cikampek dan juga Jakarta yang semakin meningkat.
Dan prediksi sampai tengah malam nanti kondisinya akan semakin deras.
Yang datang dari arah tersebut.
Mekanisme 215 ataupun juga 26 gardu tol yang disediakan oleh otoritas tol sendiri juga masih dijalankan hingga saat ini dan masih menjadi prioritas.
Gardu tol dipersiapkan untuk arus mudik dan sementara sisanya 5 gardu tol dipersiapkan untuk arus balik.
Walaupun kondisi kedua arus ini tersendat, tapi prioritas untuk jalur mudik tetap menjadi pilihan utama bagi otoritas tol sendiri untuk melakukan mekanisme tersebut.
Petugas juga sudah mengantisipasi dan juga sudah mempersiapkan beberapa skenario untuk memecah ataupun juga mengurai laju kendaraan yang semakin meningkat sore hari ini.
Di mana antrian di gerbang tol juga menjadi salah satu penyebab kenapa jalur ini semakin tersendat.
Nabila. Namun antisipasi antisipasi tersebut berlaku fleksibel.
Ya, Femi, kemudian bagaimana dengan kondisi di jalur arteri? Kabarnya ada pemberlakuan satu arah hari ini.
Ya, Nabila, kalau kita bergeser ke jalur arteri di kota Cirebon tepatnya, tadi saya juga sempat mengamati melalui pantauan udara.
Di mana sejumlah jalur sudah ditutup begitu, bahkan per 1 Juli hingga 5 Juli 2016 jalur bypass Juanda dan juga jalur Oto Iskandar Dinata sudah dijadikan satu arah.
Ini untuk mengantisipasi lonjakan arus kendaraan pemudik khususnya yang roda 2, Nabila.
Dan jalur ini memang masih didominasi.
Oleh kendaraan roda 2 sehingga beberapa putaran balik atau U-turn juga ditutup oleh petugas.
Dan ini untuk mengantisipasi kejadian ataupun juga kecelakaan yang memang senantiasa terjadi di jalur Pantura ini.
Dan beberapa pasar tumpah tadi pagi hingga siang juga sempat menjadi kendala dalam perjalanan pemudik yang melewati titik ini.
Namun semakin sore sudah terkendali, jalurnya juga sudah semakin lancar.
Namun tetap saja antisipasi antisipasi sudah dipersiapkan.
Oleh petugas yang ditempatkan di tempat tersebut. Beberapa posko-posko untuk pemudik juga sudah dipersiapkan.
Dengan beberapa fasilitas seperti mekanik, kesehatan, dan juga tempat peristirahat.
Dan ini juga menjadi salah satu perhatian bagi para pemudik yang melewati kawasan tersebut.
Untuk tetap menjalankan perjalanan mudiknya dengan aman dan selamat sehingga sampai di tujuan dengan selamat tentunya, Nabila.
Ya, baik, terima kasih.
Mia Afriadi melaporkan langsung dari gerbang tol Palimanan, Jawa Barat.
Terima kasih, Femi.